Sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina.
Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah.
Rabbil alamin. Matiku. Hamba insan biasa yang tak luput dari dosa dosa. Mari, Sini sayang.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Bimbinglah jiwa rapuh ini menuju tempat bahagia.
Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam.
Maha Pemurah lagi Maha Penyayang.